Ngapain sih si Samuel sama si Carlo pakai bantuin si Tika segala?
Jadi gagal rencana gue.
Eh Bella, mendingan rencananya gagal.
Daripada kakinya si Tika patah, terus gimana?
Kalau dia kenapa-napa gimana? Lo mau tanggung jawab?
Mikir dong, Bel.
Susan, kok lo malah bantuin si Tika sih, malah belain si Tika?
Bukannya belain gue.
Gue udah gak sanggup ya masuk ruang PP gara-gara lo terus.
Banget. Ya, tapi kalau nggak keseleo doang, kalau kakinya patah.
Kalau dia kenapa-kenapa gimana, Beb?
Ya lo lah yang tanggung jawab.
Hah, kok gue?
Ya iyalah, karena lo yang dari tadi udah ngedoain Tika kayak gitu.
Makanya kalau ngomong tuh jangan yang aneh-aneh.
Tapi kan gue tau.
ya udah udah udah diam diam

Bisa telat gue.
Kurang baik apa coba gue jadi pacar?
Pagi-pagi udah nyiapin sarapan buat Roman.
Lo udah siap?
Oh iya, gimana? Tidur semalam nyenyak gak?
Bukan lagi, mantep tidur gue.
Makasih banget ya lo udah nolongin gue.
Coba kemarin gue gak ketemu sama lo.
Pasti nasib gue jadi gak kayak gini.
Gue mau jalan sama temen-temen gue.
Sama temen-temen, apa sama Karin?
Gue itu perginya sama BKS, nggak pakai K.
Siapa lagi tuh?
Selama ini aku.
Lan. Lan.
Pagi-pagi udah drama aja.
Lan, Lan, dengerin gua dulu, Lan. Lan. Lan. Lan, Lan, Lan, Lan, Lan, hey, Lan.
Lan, dengerin gue dulu, Lan, please.
Lan, Lan, Wulan, please dengerin gue dulu ya. Lan.
Gue benci sama lo.
Eh, mana? Itu kenapa Wulan tadi?
Rin, sorry ya, gue.
Gue bisa sendiri kok berangkatnya. Mending lo kejar Wulan aja.
Berantem mulu kerjanya.
Boleh kenalan kah?
Nama aku Martin, kawannya si Roman.
Gue berangkat duluan ya, udah telat soalnya.
Eh, tunggu, tunggu. Kau.
Kau mau sekolah?
Enggak, gue mau gantiin kebo buat ngebajak.
Alamak, sejak kenal si Roman.
Aku tumpul di depan cewek.
Tapi begitu si Roman senyum.
Semua cewek pada ngumpul.
Harus berani.
Jauh banget lagi duh.
Gue harus berani.
Gue harus berani.
aku tak mau
Tolongin.
Kenapa Carlo sih yang nyelamatin gue? Kenapa bukan
Sam.
Lagi ngapain sih gelantungan?
Ya, ada yang mau balas dendam sama gue gara-gara gue ngaduin ke Pak Umar kemarin.
Yaudahlah, yang penting lo selamat.
Ke kelas ya? Ya, Kar. Ayo. Sam. Sam, lo gak apa-apa? Saya yang bantu Tika.
Mendingan rencananya gagal.
Daripada kakinya si Tika patah.
Terus gimana? Kalau dia kenapa-napa gimana? Lo mau tanggung jawab?
Mikir dong, Bel.
Kok lo malah bantuin si Tika sih, malah belain si Tika.
Bukannya belain gue.
Gue udah gak sanggup ya, Mas.
Masuk ruang BP gara-gara lo terus.
Ribet banget sih lo.
Masuk ke kelas.
Gak sama Karin.
Taunya pergi sama Karin.
Terus kalian ngapain coba sepagi ini?
Ada di kosannya Roman.
Apa feelingnya Kak Rahman bener ya?
Kalau gue itu harus mikirin lagi untuk berhubungan sama Roman.
Dia ngapain sih ngejar-ngejar gue segala?
Udah tau gue gak mau ngomong dulu sama dia.
Kebangetan deh.
Tuh orang nekat banget sih.
Ngapain sih dia? Dipikir gue mau ngomong apa sama dia?
Lan, lu keluar dulu, Lan. Bukain, bukain, bukain.

Mau lo apa sih?
Lo tuh yang maunya apa?
Lu gak tahu apa-apa tapi main lari gitu aja.
Lan, sekarang lo dengerin gue dulu.
Gue lebih percaya sama apa yang gue lihat, Man.
Daripada apa yang keluar dari mulut lo.
Pagi-pagi datang ke kosan lo.
Soal masalah keluarga Karin Kulan.
Kan Karin minta gue jangan bilang.
Semalam itu Karin.
nolak lu ngeri kan